Sultan-sultan dari Kesultanan Palembang Darussalam menyematkan Tanjak Melayu.
Kepada bakal calon presiden dari PDIP, Ganjar Pranowo, di Main Dining Hall.
Wisma Atlet Jakabaring, Palembang, Sumatera Selatan.
Penyematan perlengkapan pakaian bangsawan Palembang itu dilakukan Sultan Palembang Darussalam.
Paduka Yang Mulia Sultan Mahmud Badaruddin IV.
Joyo Wikramo Raden Muhammad Fawaz Diraja dalam acara bertajuk Silaturahmi dan Safari Budaya di Bumi Sriwijaya.
Adapun penyematan Tanjak Melayu oleh Sultan Mahmud merupakan simbol diterimanya Ganjar.
Sebagai salah satu keluarga bangsawan Kesultanan Darussalam Palembang.
Ganjar berterima kasih atas sambutan yang diberikan pihak Kesultanan Palembang Darussalam.
Ganjar mengaku kagum dengan kekuatan budaya kerajaan yang merupakan bagian dari kekayaan Indonesia.
Kalau hari ini ada silaturahmi budaya, saya hormat betul, saya pernah diundang para raja-raja, bagaimana kemudian dalam kerajaan itu satu. Mereka punya adat dan budaya yang sangat kuat.
Ribuan kader PDIP Sumatera Selatan berkumpul di gedung olahraga Dempo Jakabaring, Palembang.
Menantikan kedatangan Gubernur Jawa Tengah yang juga menjadi bakal calon presiden dari PDIP.
Tiba di Gor Dempo, Ganjar Pranowo disambut pendukungnya dan jadi sasaran bersuah foto.
Kedatangan Ganjar Pranowo di Palembang.
Untuk menghadiri konsolidasi seluruh kader PDIP Sumatera Selatan terkait pemenangan Pilpres 2024.
Sumatera Selatan merupakan provinsi keempat sebagai ajang konsolidasi.
Setelah sebelumnya Ganjar hadir di Jawa Timur, Jawa Barat, dan Sulawesi Utara.
Dalam sambutannya, Ganjar mengajak kader dari akar rumput hingga struktural PDIP Sumatera Selatan.
Untuk bersatu dan memenangkan pemilihan legislatif dan pemilihan presiden 2024.